Untuk mengunjungi Natuna,
Saya menempuh perjalanan selama 4 jam menggunakan pesawat dari Bandara Soekarno-Hatta Cengkareng.
Dengan satu kali transit di Bandara Hang Nadim, Batam.
Udara segar dan langit yang cerah menyambut kedatangan saya.
Saya pun memutuskan untuk mengunjungi salah satu pantai.
Yang oleh masyarakat setempat disebut sebagai ikon Natuna.
Pantai ini memiliki tebaran batu-batu granit yang besar.
Dan salah satu ikonnya adalah batu-batu granit tinggi yang menjulang ke atas.
Seperti huruf alif dalam bahasa Arab.
Maka itu tempat wisata ini dipanggil Taman Batu Alif.
Lokasi Taman Batu Alif berjarak sekitar 10 km dari pusat kota Ranai.
Dan bisa dicapai dalam waktu 20 menit bermobil dari Bandara Raden Sadjad.
Lokasi ekowisata ini memiliki luas wilayah sekitar 3 hektar.
Selain batu-batu granit, Taman Batu Alif juga diselimuti oleh pantai berpasir putih.
Dan air jernih dengan arus yang tenang.
Taman Batu Alif ditata sejak 2000.
Dan sekarang sudah dilengkapi dengan jembatan kayu yang menghubungkan batu-batu.
Tempat untuk bersantai.
Serta penginapan berjenis homestay.
Infrastruktur fasilitas wisatawan di Taman Batu Natuna.
Dibuat mengikuti susunan batu granit.
Untuk mempertahankan ekosistem pantai dan bebatuan.
Alif Stone ini juga berpotensi untuk dijadikan wisata internasional.
Karena tidak semua daerah mempunyai bebatuan seperti ini.
Keunikannya terdapat batu-batu di pinggir pantai yang sangat besar dan indah.
Dan perlu dikembangkan lagi.
Karena saya rasa seluruh masyarakat Indonesia belum mengenal wisata di sekitar sini.
Jadi perlu dipromosikan lagi seperti di Belitung.
Setelah puas menikmati pemandangan laut lepas yang menawan di tengah batu-batu granit,
Saya mulai merasa lapar.
Saya ingin mencicipi hidangan khas Natuna.
Salah satu kepulauan terluar di Indonesia ini tidak hanya memiliki keindahan alam.
Tetapi juga ragam kuliner yang menggugah.
Harga makanan di Natuna masih relatif murah.
Satu porsi kernas yang saya pesan harganya Rp10.000.
Nah, kebanyakan makanan di sini itu dibuat menggunakan bahan baku lokal.
Yaitu hasil tangkapan laut dan juga sagu.
Seperti makanan yang saya barusan pesan, yaitu kernas.
Ini nih semacam nugget yang dibuat menggunakan ikan tongkol.
Menggunakan sagu dan digoreng.
Ikan tongkolnya kerasa banget, tapi nggak amis sama sekali.
Karena memang hasil tangkapan laut di sini tuh sangat fresh ya.
Lalu teksturnya di luar sangat crispy.
Dan di dalamnya sangat kenyal karena diolah dengan sagu.
Sajian kernas saya nikmati sambil memandang birunya laut.
Walau keindahan Natuna belum banyak tersentuh wisatawan baik domestik ataupun internasional.
Kekayaan alam dan budaya Natuna memiliki potensi yang sangat besar.
Untuk menjadi salah satu destinasi ekowisata terbaik di Indonesia.
Karmel Mursalim, Soni Sulistiono, Natuna.